Sayangnya pada saat akan diteliti, situs peninggalan Kerajaan Majapahit di Desa Kumitir, Kecamatan Jatirejo, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur rusak dan dijarah sejumlah orang tidak dikenal.
Ya, dan akibat dari penjarahan ini, situs bersejarah berupa umpak beserta pondasi pemukiman kuno berupa batu bata ini justru akhirnya mengalami kerusakan.
Sejak beberapa hari terakhir, warga Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur diramaikan dengan berita penjarahan situs peninggalan Kerajaan Majapahit yang viral di media sosial.
Awalnya, foto-foto penjarahan situs di Desa Kumitir, Kecamatan Jatirejo ini diunggah oleh aktivis peduli peninggalan situs Majapahit.
Dalam foto tersebut terlihat beberapa orang menjarah tumpukan situs berbentuk tumpukan batu bata dengan ketinggian sekitar 2 meter.
Batu bata tersebut dinaikkan ke atas truk dan diduga akan dijual.
Setelah terjadi penjarahan itu, kondisi situs yang diperkirakan sudah ada sejak abad ke-13 ini mengalami kerusakan.
Situs bersejarah di lahan milik Tuminah seluas 6 kali 3.000 meter ini hanya tersisa bongkahan bata merah serta bebatuan andesit yang sudah berantakan.
Kini situs hanya tersisa 4 meter persegi saja pada bagian utara.
Warga mengaku telah mengetahui sejak lama keberadaan situs yang diperkirakan sebagai perkampungan zaman Majapahit ini.
Namun 2 bulan terakhir, lahan yang disewa.
Atas nama Badri ini dikeruk dengan alasan digunakan sebagai tanah urukan.
Sampai saat ini, pihak Balai Pelestarian Cagar Budaya Trowulan Mojokerto belum memberikan keterangan atas kejadian ini.
Ya, dan untuk membahas lebih lanjut terkait dengan penjarahan situs bersejarah ini, kami sudah terhubung dengan Ahmad Hariri,
Kepala Subunit Penyelamatan Balai Pelestarian Cagar Budaya atau BPCB Jawa Timur.
Good morning, selamat pagi Pak Ahmad Hariri.
Selamat pagi, Mbak.
Ya, Pak Ahmad, ini yang kami ketahui tanggal 9 April sudah masuk pelaporan kepolisian.
Nah, perkembangan sejauh ini seperti apa, Pak?
Iya Mbak, jadi saat ini berkas dilimpahkan kembali.
Kepada kami untuk ditangani oleh PPNS atau penyidik pegawai negeri sipil dari BPCB Jawa Timur.
Oke, dan sejauh ini penelusurannya seperti apa, Pak?
Apakah memang batu-batu yang didapatkan dari situs tersebut dibuang atau memang sengaja diperjualbelikan, Pak Ahmad?
Ya, untuk hasil penelusuran dari TPNS, saya belum mendapatkan laporannya karena itu memang di luar kewenangan saya.
Oke, jadi pada intinya sejauh ini masih ditangani oleh pihak kepolisian, dikembalikan lagi berkasnya begitu, Pak?
Atau ada cara lain yang dilakukan untuk dugaan penjarahan ini, Pak?
Jadi memang berdasarkan undang-undang, penanganan terkait pelanggaran undang-undang cagar budaya ini harus ditangani oleh PPNS di UPT yang bersangkutan.
Oke, Pak Ahmad, kalau kita tahu kan memang di daerah Mojokerto ini kan memang merupakan.
Banyak sekali situs-situs yang tersebar, kayaknya memang dikenal sebagai tempat permukiman dulu kerajaan Majapahit gitu.
Lalu sejauh ini upaya apa Pak yang dilakukan untuk melindungi situs-situs tersebut agar jangan sampai kejadian semacam ini terulang lagi gitu Pak?
Ya, jadi sebenarnya pada tahun 2013 pemerintah telah menetapkan kawasan Trowulan ini sebagai kawasan cagar budaya nasional.
Kemudian juga di beberapa situs yang memang potensial, kami juga telah menempatkan para juru pelihara yang dia otomatis.
Selain merawat juga bertanggung jawab atas pengamanannya.
Jadi total juru pelihara yang ada di kawasan Trowulan itu sekitar 73.
Tapi tampaknya itu tidak sebanding dengan luasan kawasan yang sekitar.
Jadi memang kita memerlukan peran serta dari pemerintah daerah dan juga masyarakat terkait pelestarian lebih lanjut.
Oke, jadi sampai sejauh ini juga masih belum diketahui ya Pak Ahmad soal siapa yang melakukan penjarahan.
Untuk kasus yang Kumitir itu nanti yang bisa menjawab itu tim dari PPNS-nya, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Ahmad Hariri sudah bergabung bersama Good Morning pada pagi hari ini.
Jadi memang kalau bicara soal pengerusakan atau penjarahan, UNESCO bahkan menyebutkan ini sebagai salah satu kejahatan perang.
Jadi ada beberapa, bukan cuma di Indonesia kan memang yang tidak diketahui apakah ini memang peninggalan sejarah.
Atau ada hubungannya dengan kebudayaan, tapi akhirnya harus dirusak entah itu dengan penjarahan atau mungkin dengan bom.
Seperti yang terjadi di Suriah oleh ISIS.
Banyak sekali situs-situs bersejarah yang sebenarnya kalau kita melihat kan kita tidak boleh melupakan sejarah ya.
Karena bagaimanapun sejarah itu kita harus kita pelajarin gitu agar kita bisa terus mengingat apa yang telah terjadi.
Agar kita tidak mengulangi lagi kesalahan-kesalahan pada waktu lalu.
Jadi ya mudah-mudahan saya sudah makin diketahui ya nantinya dan juga ada kelanjutan ya soal dugaan kasus penjarahan terhadap situs budaya tersebut.